Rabu malam, DPP Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan mengundang Menko PMK Muhajir Effendi sebagai pembicara di acara Haul Bung Karno di Masjid At-Taufik, Jakarta Selatan.
Ketua DPP PDI Perjuangan Ahmad Basara menyebut bahwa pemilihan sosok Muhajir dirasa tepat dari sisi tokoh Muhammadiyah dan pembina Baitul Muslimin Indonesia.
Kalau ditanya apakah hal ini berkaitan dengan masuknya nama Muhajir pada radar Cawapres Ganjar Pranowo, Ahmad Basara tak menampik hal itu.
Ia menilai wajar saja jika ada sosok bacawa pres dari kalangan Muhammadiyah seperti Muhajir sebab nama-nama bacawa pres dari kalangan NU sudah terdengar.
Namun secara rinci Basarah menjelaskan sosok Muhajir dipilih sebagai pembicara atas permintaan dari Baitul Muslimin Indonesia.
Dan juga arahan Ketum Megawati Soekarno.
Ia menyebut Megawati meminta secara resmi pembina Baitul Muslimin saat ini untuk memberikan tausiah di Haul Bung Karno ke-53.
Di sisi lain, Muhadjir hanya tersenyum kalau ditanya wartawan jika namanya masuk radar bacawa pres Ganjar Pranowo.
Kan begini ya, bacawa pres dari tokoh-tokoh Nahdlatul Ulama sudah ada beberapa.
Nah, saya kira wajar saja kalau kemudian Prof.
Muhajir ini juga bisa menjadi kandidat bacawa pres yang mewakili tokoh Muhammadiyah.
Kan Muhammadiyah juga ikut berjasa mendirikan negara dan bangsa ini.
Ya, saya kira begitu.
Tapi yang jelas Muhammadiyah bukan parpol loh ya.
Ini sebagai tokoh ya, sebagai figur ya.